Saya berharap apabila memungkinkan ingin dirawat di rumah karena.
Gak kepengen jauh lama-lama dari anak-anaknya.
Saya mengerti, Pak, sangat mengerti.
Jika kondisi pasien memang membaik, permintaan Bapak tentu bukan hal yang sulit untuk saya penuhi.
Jadi sebaiknya kita tunggu dulu bagaimana hasil pemeriksaan darah pasien.
Apabila memang tidak ada masalah yang serius. Telah terjadi aksi kejar-kejaran antara mobil dengan sepeda motor di jalan seberang barat.
Siap, kami akan bantu unit pengejaran.
Atau jangan-jangan itu Pak Al ya?
Aku gantian yang ke dalam ya.
Gimana kalau nanti aja kita biarin dia istirahat dulu ya.
Tapi kondisi Andin udah baik kan?
Udah sih, udah kok tadi sempat ngobrol sama aku juga.
Andin minta dia untuk kalau bisa dirawat di rumah aja.
Bosen juga kali setiap hari di sini, Pak.
Hasil cek darahnya belum keluar.
Terus dokter juga tadi bilang masih lemas kondisinya Andin.
Ya, Andin bilang dia pengen deket sama anak-anaknya.
Kalau Andin udah ngerasa bosen di sini, kan kita juga jadi serba salah yang nungguin.
Ya, aku ngerti sih.
Tapi coba mungkin kamu ngobrol dulu sama dokter baiknya gimana.
Kira-kira kalau Andin pulang aman nggak untuk kesehatannya Andin gitu.
Atau sebelum itu bisa hubungin Bu Rosa aja dulu.
Iya, cuman aku nggak mau ganggu Bu Rosa.
Pasti Bu Rosa lagi kerepotan ngurus Askara, ngurus Rena.
Kata Randy, Kiki lagi ke kampung mah.
Udah, aku coba ngomong sama dokter dulu deh.
mereka pakai gunungnya kebanyakan banget
Ah!
Gua kenal sama Ricky.
Dan gue gak tahu apa maksud lu.
Gak usah bohong.
Gua nggak bisa ketangkep di sini.
Dan lari dari dia.
Atau saya injek leher kamu.

Saya tidak begitu mengenal dengan beliau.
Bahkan saya juga.
Bukan teman ataupun kerabat dari beliau.
Tapi memang betul.
Tahu sosok beliau karena.
Beliau adalah teman dari mantan istri saya.
Lalu menurut Anda,
Untuk mencelakai Anda waktu itu.
Sementara Anda sendiri.
Pelaku mencoba untuk merusak mobil saya.
Pada saat itu.
Untuk melakukan tes DNA.
Sebenarnya tidak ingin saya tahu.
Kalau anak saya adalah.
Anak kandung saya sendiri.
Dan bukan anak dia.
Semua sudah terungkap dan akhirnya saya tahu dengan sendirinya.
Itu adalah alasan dari beliau.
Pelaku juga merupakan salah satu orang yang.
Sudah menjadi perusak di rumah tangga saya.
Meskipun penyebab utamanya adalah Elsa sendiri.
Rimba.
yang lebih baik
Setelah kami mendengar semua.
Dari para saksi.
Mengumpulkan bukti-bukti.
Dari kepolisian. Putusan.
Kami berunding. Dengan ini,
Semua memberatkan. Makin bikin gue nggak tenang nih si Agus Rimba. Gue nggak.
Mau berlama-lama di penjara. Semua yang bikin gue di sini harus dapat ganjarannya. Jangan lo pikir lo akan menang.
Dan orang yang ada di Pondok Pelita, gue akan hancurkan. Dan satu lagi.
Tolong lo bilang sama Elsa, gue akan benar-benar menghancurkan.
Waktu yang akan membuktikan ancaman Ricky terjadi atau tidak. Jadi seperti itu, Dok. Putri.
Saya berharap apabila memungkinkan ingin dirawat di rumah karena nggak kepengen jauh lama-lama.
Saya mengerti, Pak, sangat mengerti. Jika kondisi pasien memang membaik, permintaan Bapak tentu bukan.
Hal yang sulit untuk saya penuhi. Jadi sebaiknya kita tunggu dulu bagaimana hasil pemeriksaan darah.
Pasien. Apabila memang tidak ada masalah yang serius, berarti penyakitnya pasien hanya karena
Virus dan kelelahan saja, tidak ada hal yang berbahaya. Oke dok, semoga bisa terlaksana ya dok untuk dirawat.
Saya pun berharap demikian, Pak. Pasien bisa dirawat di rumah, dekat dengan keluarga, sehingga beliau hanya.
Butuh istirahat yang cukup, makan makanan yang bergizi, dan yang paling penting tidak boleh stres dan selalu.
Berbahagia. Ya. Ya dok, semoga ya dok ya. Amin. Masuk. Ya sus. Permisi dok, UGD butuh bantuan, ada.
Pasien baru yang terkena benturan di kepalanya. Sementara dokter jaga sedang menangani pasien yang lain.
Ya nggak apa-apa. Saya permisi.

Luka kenapa ini, Pak?
Batu. Tawuran? Bukan dok, ada yang mukul saya pakai batu. Oh, kita bersihkan dulu lukanya ya. Biar kita tahu.
Seberapa dalam lukanya.